Aksi penjambretan yang dilakukan oleh dua orang dengan mengendarai motor berkecepatan tinggi ini terekam CCTV di lingkungan perumahan Gramapuri Taman Sari, Cibitung, Bekasi pada Rabu.
Penjamret memulai aksinya dengan membuntuti korban.
Tak lama berselang, terdengar teriakan dari korban dan penjambret memutar arah dengan kecepatan tinggi.
Korban berusaha mengejar dengan sepeda motor dan warga lainnya juga mencoba mengejar penjamret, namun tak berhasil.
Korban dari arah Kampung Hutan sudah ada diikutin dua motor.
Langsung ke sini di area RT 07, sempat dipepet di depan rumah gang ini.
Terus lurus lari ke sono, akhirnya dipotong di pintu keluar Kampung Hutan.
Dipotong, penjabretan kejadian di situ, langsung penjabret putar balik, tancap gas langsung keluar menuju ke bundaran Grama Plus.
Atas kejadian tersebut, tas korban berisi ponsel, kamera, uang tunai, serta surat-surat berharga raib digondol penjamret.
Usai kejadian, korban melapor ke Polsek Cikarang Barat.
Pihak kepolisian Resor Metro Bekasi dan Polres Metro Bekasi masih mendalami kasus tersebut.
Setelah mendapatkan laporan tentang kejadian pembobolan mesin ATM di dalam sebuah minimarket,
Yang berada di Jalan Sarwo Edi Wibowo, Kecamatan Mertoyudan, Magelang, Jawa Tengah.
Aparat kepolisian Resor Magelang melakukan olah TKP.
Kejadian pembobolan mesin ATM diketahui pertama kali oleh karyawan minimarket.
Yang hendak masuk kerja pada Jumat pagi tadi.
Ia melihat kondisi mesin ATM dan plafon di dalam minimarket rusak dan berantakan.
Saya keluar nyalain lampu.
Lihat ATM berantakan, atasnya udah berantakan, kita lari.
Cuma ada gas, cuma ada ya alat gas itu, gas-gas sama anak itu nggak tahu ya udah berserakan.
Dari hasil penyelidikan sementara, uang senilai 470 juta rupiah yang berada di dalam mesin ATM telah raib.
Kami masih melakukan olah TKP, mengecek CCTV, dan lain sebagainya. Saat ini masih kita dalami.
Kalau yang hilang apa, Dan?
Untuk yang hilang saat ini diketahui yaitu mesin ATM, di mana dalamnya terdapat uang.
Menurut informasi tadi dari pihak bank sekitar 470 juta.
Hingga saat ini aparat kepolisian Resor Magelang masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan mempelajari rekaman CCTV.
Tim Liputan CNN Indonesia.